Kepikiran terus sama Neng Sri.
Jadi nggak konsen kerja.
Ah, daripada kerjaan hancur.
Mendingan ketemuin si Neneng aja ah.
Hah? Dung, Dang.
Pergi dulu ya.
Tadi tuh gue habis ketemu sama anak Spider.
Dan mereka ngancem.
Kalau lo nggak nyerahin diri ke mereka,
Mereka bakal gangguin anggota klub kita terus.
Apa gue temuin mereka aja kali ya?
Kalau Babe sih nggak bakal setuju kayak gitu.
Karena dia itu bukan cari damai, woi.
Dia tuh cari berantem.
Kalau lu samperin ke sana pasti dia ngajakin lu berantem.
Mendingan kita pikirin, kita cari jalan baiknya.
Kalau gitu berarti kita semua harus mikir jalan keluarnya.
Dan kalau emang dari antara kita udah nemu jalan keluarnya.
Please, bareng.
Sebelumnya gue minta maaf sama kalian semua.
Karena gue sama Oki udah sempet keluar dari klub aja.
Dan jujur itu nyesel banget.
Gue ngerasa itu hal yang bodoh dan.
Dan sekarang gak cuma gue yang pengen balik ke sini.
Karena waktu itu sebenarnya Oki tetap pengen di sini.
Tapi dia gak enak sama gue.
Jadi gue harap.
Kalian semua juga masih mau nerima Oki di sini.
Alah, jangan mikir kayak gitu kali, Mon.
Lu berdua mah udah jadi brother kita.
Masih keterima kok di sini.
Makasih ya, teman-teman.
Jaketnya Oki masih ada?
Meti, tolong jaketnya Oki dong.
Oh ya.
Gue tadi sempat dikejar-kejar sama anak spider.
Dan gak cuma sendiri, mereka berdua.
Ya akhirnya gue bisa ngindar.
Cuma ada satu mobil yang ngalangin gue dan gue terpaksa harus berantem sama dia.
Tapi gak lama, abis itu gue cabut.
Bagus lah, Mon.
Lo bisa nahan emosi lo dengan ngindar dari mereka.
lo bisa saran aja
Woi, woi, woi, woi. Kabeh datang.
Bibir gua mulu sasarannya.
Bang, gimana kabarnya, Bang? Alhamdulillah, Boy. Baik, Boy. Gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat, Bang.
Lu semua tadi nggak tahu sih.
Tadi tuh gua hampir aja mau ngabisin Spider.
Kalau kita itu harus menghindar dari kekerasan.
Ya udahlah, gue cabut aja.
Kalau kabur mah emang udah gaya lu, Yan.
Itu Om Bagas yang hajar.
Gua nggak like juga sama bibir lu. Like, Yan.
Wah, ternyata anak spider itu nggak main-main ya sama kita ya.
Mereka masih dendam sama kita.
Mendingan mulai sekarang.
Kita nggak usah pakai jaket anak jalanan dulu.
Demi keselamatan kita semua.
Jangan gitu dong, Boy. Kita lawan aja mereka, Boy.
Lagi juga kan mereka yang selalu bikin gara-gara ke kita.
Jangan jadi penakut lah, Boy.
Boy, gue setuju sama Baon.
Kita nggak boleh bikin mereka merasa menang duluan, Boy.
Sebelum kita ngelawan mereka.
Udah kita kasih pelajaran aja sama mereka, Boy.
kalau mbak be tuh

Kalau Babe tuh setuju banget.
Lebih bagus kita cari selamat.
Walaupun selalu kita berdoa minta sama Allah untuk selamat.
Kita kudu berusaha.
Nah, kalau ngomongin soal musuh.
Musuh kita yang sebenarnya itu bukan anak Black Cobra.
Atau anak sepeda, bukan.
Musuh kita yang sebenarnya tuh diri kita sendiri.
Taruh kate deh.
Lu berantem sama anak Black Cobra.
Lu pikir itu hebat?
Kalau menurut Babe sih gak ada apa-apanya itu.
Bukannya hebat itu.
Nah, kalau lu bisa menang lawan hawa nafsu lu sendiri.
Babe salut kayak begitu pada.
Tuh, Baon.
Lo harusnya bisa maklumin dong.
Bawaan memang begini adanya.
Ibarat pemain bola nih.
Tuh bibir udah kena jebakan offset.
Biar dikasih umpan lambung cantik juga tetep aja kena offside.
Bibir lu kayak bagus aja.
Tuh gigi lu aja balapan.
Bibir lu tuh.
Dibilang.
semua gara gara mbak on ya be
Duh, kepikiran terus sama Neng Sri.
Jadi nggak konsen kerja.
Ah, daripada kerjaan hancur.
Mendingan ketemuin si Neneng aja ah.
Saya pergi dulu ya.
Kelarin dulu gawean.
Ini mah urusannya penting ini mah.
Satu.
Saya pengen ketemu sama Neneng Sri.
Ini aduh, udah kram otak ya.
Sebentar aja ini mah tuh.
Ini kerjaan diberesin ya.
Please atuh, brother.
Karding, dasar kamu ya kolot.
Kamu ingat ya.
Jaga jarak aman.
Man awewe we nu di pikiran teh Sarding.
Dasar Sardi koces.
Ah, kalian mah tidak akan merasakannya ya.
Cari perempuan, cari pacar ya.
Jangan kerja aja.
Ketemu sama busi, ketemu sama karbu.
Huh, saheng kepala.
Siapa yang nggak mau?
Cuman Gusti Allah belum kasih.
Ya, siap-siap dulu.
Please atuh, brother. Oke? Ya, sip.
Kalau dipikir-pikir, gawean dulu atau cinta dulu ya?
Pekerjaan dulu, oi.
Dung, dung, dung.
Kalau rasanya ada cinta di hati mah, gawean mah berbunga-bunga jadi indah.
Neng, kenapa, Neng?
Jangan marah atuh, Neng.
Sri marah sama Broding.
Ke mana aja Broding?
Udah lupa sama Sri?
Atau jangan-jangan Brody udah kenalan sama cewek yang lebih cantik lagi dari Sri.
Neneng Sri mah nih di hati Aa tidak akan tergantikan.
Kalau nggak percaya mah nih, belah nih dadanya sapi.
broding kemana aja
asal broding tau ya kalau setiap hari tuh sri selalu nungguin broding datang ke rumah
SMS nggak pernah, telepon nggak pernah. Udah nggak nongol-nongol lagi sekarang, nggak kayak dulu.
Neng lepasin bukan muhrim. Lepasin, bukan.
Ya. Sok. Jangan. Jangan.
Eh, denger dulu ya. Gue paling gak suka sama cowok yang suka gangguin cewek.
Dasar bando tua. Bando tua sih, dasar pepes pais. Eh, masih ngelawan aja lu. Cowok ganteng, cowok ganteng, stop cowok ganteng.